Saya masih ada kerjaan sedikit.
Nanti saya nyusul ke kamar.
gak lama lama lu
gak lama cuma sebentar
Kok belum bobo anak mama?
Bikin hadiah buat Om Baik.
Pas ketemu besok.
Kamu begitu baik, Rena.
Padahal om baik yang kamu sayangin itu.
Adalah orang yang sudah melantarkan kamu.
Dan menyia-nyiakan kamu selama ini.
Yaudah sekarang istirahat ya.
Apa? Baca doa.
Amin, pintar sekali anak papa sekarang.
Aduh Ren, kamu itu udah cari dompet di dalam mobil dari tadi udah 1 jam.
Pasti nggak ada kan, kamu tadi juga udah cari, Ren.
Coba sekarang kamu ingat-ingat, tadi siang kamu pergi ke mana?
Ya, tadi aku ada meeting mas sama klien di restoran.
Apa mungkin dompet itu jatuh di restoran itu ya, Ma? Pas aku meeting.
Bisa jadi begitu, Ren. Coba ditanyakan.
Aku coba cari nomor restorannya ya di internet, Ma.
Nah, ini dia, Ma.
Gak diangkat, Ma.
Oh iya, mungkin udah tutup kali ma restorannya.
Ya udah besok kamu coba datengin aja restorannya.
Siapa tahu kalau memang ada dompet kamu di sana ya pasti disimpenin.
Yaudah yuk kita masuk aja.
Yaudah, mau duluan ya.
Kali ya.
Yaudah, besok gue harus balikin ini ke Randy.
Gue harus ke sana.
Kat, makan malam yuk.
Udah ditungguin sama Angga di ruang makan.
Kak Michi juga udah masakin tadi buat kamu sama Kak Angga.
Nanti takut keburu dingin.
Iya, bentar aku keluar nih. Anak dua. Hey, sayang.
Waktu nikahan Kangga sama Kak Michi ada tamu undangan namanya Randy kan?
Itu siapa sih, Kak?
Randy itu tangan kanan.
Kepercayaannya Al di kantor.
Dia orang kepercayaannya.
Ada barangnya dia.
Ketinggalan, terus aku mau balikin.
Barang? Apa itu?
Terus dompetnya pas dibuka ternyata punya dia.
Jadi ya udah aku mau balikin.
Oh yaudah, kamu titip ke kakak.
Ntar kakak kasih sama Al.
Nggak usah, aku aja, aku bisa kok.
Nanti aku aja yang balikin.
Ya kan lebih simpel kakak bisa kasih ke kamu.
Udah, aku aja.
Kalau aku balik ke kamar.
Kamu juga baru ngambil, masa kamu gak mau?
Gak apa-apa.
Udah mau makan malam, masa udah mau tidur sih?
Besok boleh nggak?
Kamu terada aja.
Gimana sih, kayak gak apa-apa lah biar bisa mesra-mesraan berdua.
Udah aku ngantuk.
Kayaknya DPT gitu sih kita mas.
Kan kita udah sah.
Gimana nih? Udah cukup?
Tuh kamu makan nasi udah tambah lagi nggak?
Ini aja belum habis. Oke.
Selamat makan.
Udah gak usah sedih.
Gak usah terlalu dipikirin.
Kalau kamu terlalu mikirin.
Kasian balon biru.
Nanti ikutan juga kepikiran.
Sekarang kamu istirahat ya.
Saya masih ada kerjaan sedikit.
Nanti saya nyusul ke kamar.
Gak lama. Jangan malam-malam.
Gak lama, cuma sebentar.
sekarang juga malam
ya atas itu